Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno optimistis kunjungan wisatawan mancanegara pada tahun 2022 mencapai 5,2 juta wisatawan.
Melansir dari cnnindonesia.com, keyakinan Sandi ini berasal dari kunjungan di beberapa destinasi wisata unggulan seperti Bali yang mulai menggeliat.
Menurut Sandi, target kunjungan wisatawan di tempat tersebut akan terlampaui.
Adapun target kunjungan Wisman dari pemerintah sebesar 3,6 juta Wisman.
Sementara untuk sektor ekonomi kreatif, Sandi menyebut nilai tambahannya bisa mencapai 300 triliun rupiah.
Sandi mengklaim pada tahun 2022 penambahan jumlah tenaga kerja pariwisata bertambah menjadi 1,1 juta tenaga kerja.
Capaian ini 3 kali lipat dari prediksi pemerintah.
Dan Sandi juga menilai angka ini mampu mendorong peningkatan.
Kesejahteraan masyarakat.